Instalasi gawat darurat Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tanjung Pinang ditutup sementara karena 6 petugas penatu atau laundry di rumah sakit tersebut terkonfirmasi positif COVID-19.
Sementara itu setidaknya 28 dokter di Jambi terpapar COVID-19.
Petugas laundry Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau terkonfirmasi positif COVID-19 berdasarkan hasil tes swab pada Kamis lalu.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19, RSUD Kota Tanjung Pinang menutup sementara pelayanan instalasi gawat darurat hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Penyemprotan disinfektan dan tracing kontak erat juga dilakukan pihak.
Keenam pasien kini tengah menjalani karantina mandiri di rumah singgah Rumah Sakit Raja Ahmad Tabib Provinsi Kepri.
Jadi penutupan IGD ini kan menunggu hasil tracing dari karyawan yang tadi kita perkirakan ada berkontak erat dengan yang tadi terkonfirmasi positif.
Ketika hasilnya sudah keluar nanti baru kita apakan, baru kita ambil langkah selanjutnya seperti itu.
Ada berapa Pak yang kita lakukan tracing?
Tadi kami lakukan sekitar, pada hari ini kami melakukan tracing ada sekitar 1, 2, sekitar 12-an orang kami lakukan. 12-an orang, Termasuk. Ya.
Bagi masyarakat Kota Tanjung Pinang yang membutuhkan pelayanan IGD rumah sakit, diimbau untuk ke Rumah Sakit Angkatan Laut dan Rumah Sakit Raja Ahmad Tabib Provinsi Kepulauan Riau.
Sementara itu dari data Ikatan Dokter Indonesia Wilayah Jambi,
Setidaknya 28 dokter terpapar COVID-19.
Namun IDI wilayah Jambi cemas karena angka tersebut belum termasuk dokter gigi dan tenaga kesehatan lainnya.
Selain itu, Idi menduga ada dokter yang sakit namun tanpa gejala.
Kawan-kawan atur lah gitu. Terkonfirmasi, kita tidak tahu bagaimana yang lain-lain.
Yang notabene kan semuanya ada OTG.
Ya, ini yang notabene mereka yang 28 ini betul-betul sudah ada gejala.
Kan kita nggak tahu sekarang yang tambah gejala.
Itu yang saya bilang fenomena gunung es.
Jadi tidak kemungkinan jumlahnya juga bisa lebih dari ini gitu.
Idi sudah membentuk tim khusus untuk mitigasi penanganan COVID-19 anggotanya. Keluarnya nggak boleh lewat sini.
Bekerja sama dengan Laboratorium Fakultas Kedokteran Universitas Andalas Padang.
Mereka juga menggelar 500 tes swab PCR gratis untuk dokter dan tenaga medis lain.